Saya tidak bisa mengintervensi proses hukum yang sedang berjalan.
Bukan hanya kasus FS saja, untuk semua kasus.
Tidak, karena kita harus menghormati proses hukum yang ada di lembaga-lembaga negara yang sedang berjalan.